dari satu berapa bulan ya berapa bulan sebelumnya gue udah dikeluarin dari komisi
sudah tidak dianggap bagian dari komisi satu waktu itu
gue udah gak boleh ikut kunker
kayak cuma jadi anggota dewan yang kayak hantu gitu
kayak anggota dewan tanpa komisi tanpa akd tanpa apapun
tapi setelah itu bilangnya gue gak dikeluarin
nah permintaan soal ajudan itu sebenernya itu mostly rame rame ya
ada banyak banget yang sebenarnya nge request itu
karena gue waktu itu mau turun di tambang
kasus bahkan kalau disuruh gue berani bilang masyarakat lebih cepat nyari gue daripada nyari polisi misalnya
mereka ngetek gue dulu baru mereka lapor
jadi kalau ternyata itu merubah citra
sejak kapan dari dulu ada masyarakat lapor ke anggota dewan
baliho gue diturun turunin tuh balik
ada yang berani nurunin baliho
berarti pas waktu pemilu juga
iya kampanye sambil hamil berarti
masa masa yang mendebarkan
masa masa yang juga gak berat gitu ya
semua perempuan di indonesia yang hamil mungkin pernah ngerasain ya
dan tiba tiba harus diadapkan dengan pilak dan pilpres
jadi ya udah pasti bersyukur ya
salah satu contoh produk wanita tangguh indonesia
lo tuh non aktif sebagai anggota dpr sebulan apa waktu itu
udah dari tahun lalu kurang lebih bulan september ya
agustus sampai september dari tahun lalu
jadi sebenernya aku secara pribadi udah di tidak di dpr
sudah tidak punya status sebagai anggota dewan dari partai nasdo
dan aku masuk calon anggota legislatif dari partai demokrat partai yang baru
kita selain menghadapi ya ada gugatan lah apa dari partai lain ke partai kita untuk disulut
dan juga lagi persiap untuk pilkada
paling kesibukannya di arah arah situ aja
berarti tapi untuk partai demokrat yang sekarang ya
karena partai yang kemarin kan sudah berpisah dari sejak akhir tahun
aku juga kurang tahu ya gimana mendeskripsikannya
cuma kalau mau dibilang baik baik harusnya baik baik
tapi ada ya namanya partai dinamika ya
ada aja tuh yang cecewit dimana mana
tapi di luar aktivitas politik seorang hillary b k russell
lo tuh apa sih pekerjaannya
di luar aktivitas politik sih kan aku founder yayasan ya
jadi setiap hari juga kita ada kasus yang kita tangani
aku kasih bantuan hukum ke masyarakat
dan sampai gue hari ini berkecimpung di dia politik pun
politiknya gue tarik tarik dikit hukumnya gitu
jadi program bantuan ke masyarakatnya mostly bantuan hukum sama bantuan sosial
tetep aja ngurusin orang lain ya
di luar aktivitas politik pun ngurusin orang lain gitu
jadi dokter suruh tone down dulu tim yang banyak jalan
jangan salah ini nanti anak lo jadi politisi juga
karena mengandung di masa saat kampanye gitu
kalau dia bisa jadi koki jadi koki juga apa
selain tadi lo mengandung dan congratulations setelah ditetapkan kpu kemarin
your finally ditetapkan sebagai dpr ri terpilih untuk dapil sulut
dan caleg dpr ri perempuan paling tinggi suaranya dong
ini walaupun dengan partai yang berbeda ini periode kedua ya
karena seneng tapi terharu juga karena ngerasa gak pantas juga
di sisi itu kita sulut dari daerah yang kecil ya dibandingkan yang jawa jawa
untuk bisa ada di posisi ini berarti kan beban kepercayaan tuh besar banget gitu
jadi gue takut aja ngecewain
tapi gue akan berusaha untuk bisa keep up sama the expectations gitu loh
itu udah lu prediksi lu atau sudah lu prediksikan segitu banyak
memanfaatkan ig fb dan tiktok
dan ternyata setelah gue mencoba
coba coba tes tes berhadiah ya
tapi suara di bawah lo tuh senior semua loh
sebenarnya sih karena aku juga kaget mendapatkan perolehan suara seperti itu
dan gak pernah juga kepikiran bakal ada posisi ini juga
aku mikirnya ya berarti masyarakat sekarang mungkin udah bisa lebih menghargai
dan bisa melihat kinerja wakil wakil yang bener bener serius
periode lalu dapat tujuh puluh ribuan suara kalau nggak salah ya
jadi taji gue untuk nolongin masyarakat
awareness orang terhadap hillary brigita lasut sebagai anggota dpr ri tentu sudah ada dong
kan biasanya masyarakat mengenal gue sebagai sosok yang dicari ya
untuk menolong kasus kasus masyarakat
kayaknya gue dicari duluan dari polisi gitu
jadi kalau ada masyarakat kena kasus mungkin mereka ke selew aja nyari gue gitu kan
di saat saat tidak ada jabatan yaitu untuk bisa berkoordinasi dengan aparat
untuk bisa nge push supaya kasus masyarakat kecil ini bisa cepet beres itu
kan partai demokrat juga kemarin baru dari oposisi
jadi sembilan tahun dia oposisi
jadi gue gak ngerasa dia punya apa terlalu banyak komunikasi dengan pemerintah
tapi setelah masuk ini kan berarti kita mulai bareng bareng gitu menanjaknya untuk komunikasi sama yang di dalam
karena berarti lo pindah ke partai yang oposisi
gue pindah ke partai demokrat karena gue tahu bahwa dia mendukung prabowo

pindah ke partai yang oposisi karena dia tau bakal dia mendukung prabu
gue masih mau membahas soal tiga ratus ribu
jadi apa arti tiga ratus sekian ribu itu menurut lo
tanggung jawab berat banget gitu
karena kalau tiga ratus sepuluh ribu orang berarti ketika mereka mungkin membutuhkan gue satu saat nanti
ketika mungkin mereka ada kasus atau keluarga mereka menghadapi masalah
itu tiga ratus sepuluh ribu orang ini
gila dari enam anggota dpr ri di sulut yang bisa dijangkau dari ig kan gue doang
jadi jangan sampe ada masyarakat yang gue gak kepegang
jadi masih relevan kan lo disebut caleg modal sosmed
dan lo sebegitu gampangnya di reach dengan sosial media
dari mau cerek dia pukulin suaminya
itu kan beban orang yang harus gue tanggung gitu
karena kalau mereka mau langsung ke aparat
karena mereka nggak punya uang untuk pengacara dan lain lain
jadi gue harus pake jabatan gue
jadi capek banget ya
akhirnya gue gak perlu bayar loh
seingat dan seterawangan gue
total suara partai demokrat di sulawesi utara itu tiga ratus dua puluh tujuh
tapi gue pengennya gue ada di komisi yang sesuai sama
karena di partai sebelumnya gue sempet diusir dari komisi yang sesuai passion gue
dipindahin ke komisi yang lain
karena gue terlalu banyak membuat keributan dengan senior di sana
gue tidak bisa diatur dan gak bisa dididik sama mereka
mostly gue terlalu banyak musuh kemarin
walaupun mempertahankan idealisme gue
tapi ya gue juga jangan kebanyakan musuh gitu
tapi gue masih penasaran sih
sebenarnya keresahan lo atau motivasi lo untuk jadi berpolitik
ya anak muda nih dua puluh tiga tahun
lo tuh caleg termuda loh di periode sebelumnya
gue inget banget bahkan lo mimpin sidang pertama waktu itu
apa namanya gen z punya cara ya kan
apa namanya termuda gitu
sebenarnya motivasi apa sih yang lo bawa
mungkin cek lo sempat aware ya atau tahu waktu cek gue kayak gimana
tapi bokap gue dulu pernah dibikin jadi tersangka
sedangkan gue kuliah s satu s dua s tiga
itu di s satu s dua s tiga hukum gue adalah dengan membuktikan bahwa dia nggak bersalah gitu loh
nah selama ini gue menemukan satu kesimpulan
bahwa ternyata lo mau belajar hukum sampai kayak orang gila
jadi gimana masyarakat tuh bisa hidup gitu di dunia yang kayak gini
kalau misalnya dia untuk bisa ditolong aja untuk dapat keadilannya
jadi pas gue masuk dunia politik gue mau buktiin aja gitu loh
kalau ternyata orang yang dulu waktu buka gue minta tolong
ternyata saat gue duduk tuh gue bisa tolongin masyarakat tuh gratis
jadi kayak gue punya motivasi
antara dendam atau karena masa lalu gue yang kayak gitu
yang kayak tumbuh besar gue pindah pindah penjara
gue pengen maju politik itu pertama karena itu
kedua gue bisa kerja lebih bersih
lebih bagus lebih diakui masyarakat
motivasinya ini banget ya
kalau ternyata gue bukan orang seperti itu
tiba tiba lo udah daftar jadi caleg di partai demokrat
padahal menurut salah satu anggota partai lo sebelumnya bilang
kta nya masih ada gitu
tapi dari satu berapa bulan ya
berapa bulan sebelumnya gue udah dikeluarin dari komisi
sudah tidak dianggap bagian dari komisi satu waktu itu
gue udah gak boleh ikut kunker
kayak cuma jadi anggota dewan yang kayak hantu gitu
kayak anggota dewan tanpa komisi tanpa akd tanpa apapun
tapi setelah itu bilangnya gue gak dikeluarin
itu maksudnya apa gitu loh
gue punya surat bahkan ke mahkamah partai
gue waktu itu berperkara di mahkamah partai
waktu itu sampai muncul berita ini loh
nasdem minta kpu gugurkan penjagaan hillary lasuth
apa yang terjadi sih
gue gak mau digugat
gue bukan orang yang terlalu bisa menuruti aturan
kalau gue ngerasa gak ada faedahnya untuk gue
gua seperti ini gitu kan
gue perang sama petinggi yang tinggi banget
yang ditelepon untuk ditekan tuh
bukan yang bintangnya tuh
tapi kayak di kenapa sih harus kayak gitu kasar banget gitu
kayak seakan akan gue tuh kalau jalan tuh
halusnya gitu ya iya gue nggak biasa gua nggak punya uang juga buat tegur halus kayak gitu ya
bilang lo pendatang baru nggak sih bisa bisa dibilang pendatang baru gitu tapi masih dianggap junior
junior anak anak kemarin sore gitu emang iya sih kalau mau dulu enggak kalau mau dibandingin dengan mereka
ada yang mengucapkan itu kalau ya semuanya juga kalau waktu gue kayak marah marah dikit di komisi
pasti ada yang bilang ah saya lebih saya cucu saya lebih tua dari kamu oh ya iya
gitu lewajar tapi gua dipilih masyarakat juga terlepas dari umur gue kan iya harusnya kan tujuh puluh
ribu walaupun waktu itu belum tiga ratus ribu ya tujuh puluh ribu itu kan masyarakat juga gitu loh dan mereka kan
mengharapkan gue masa ya kali gue diem diem aja gitu yang ada nanti gue dibilang sama lagi
sama dpr dpr yang lain sedangkan yang gue punya apa gua nggak punya duit gua nggak punya apa apa
gua bisa ya menunjukkan kinerja gua kalau gimana caranya gua gua bisa ngebuktiin gitu pertanyaan
gua selanjutnya adalah kenapa demokrat gua sempet daftar ini ini ini ini ya gua nggak tahu nih apa
tapi sama aja ada di media juga ya gua sempet daftar green honestly tapi gue ditolak oke dan
soalnya kenapa gua hampir nggak masuk demokrat karena waktu itu demokrat sempat ada kelihatan
ada komunikasi sama capres yang sama dengan capres yang sebelumnya di partai gue sebelumnya gitu jadi kalau
gue keluar dari situ tapi ketemu lagi sama orang orang itu gue bakal pusing juga jadi pas
capres anies ya waktu itu enggak jadi sama demokrat wah gue dapat jalan lulus disitu tapi hampir hampir
daftar ke green karena gua tahu untuk bisa daftar di green itu harusnya gua harusnya gua harusnya
di partai yang mendukung prabowo kan waktu itu kan gue pengen mendukung pak prabowo kan bahkan sebelum
demokrat deklarasi dukung prabowo gue ada ambil ketua relawannya jadi emang karena gue apa ya
gue dari tiga calon itu ya gue pengen mendukung prabowo aja sebenarnya itu alasan mau ngambil
demokrat apa ada salah satu yang salah satu yang jadi pertimbangan ya dan kan ada hitung hitungan
politik ya di partai yang lain udah ada si a si b si c waktu itu di demokrat disulut nggak ada kursi
dengan hitung hitungan politik itu lu ngerasa eh partai demokrat adalah partai yang tepat iya
setelah itu beneran tepat setelah itu lumayan tiga ratus dua puluh tujuh hahaha ya juga ya hahaha duduk juga bahkan lu
membuktikan bahwa bukan menjamin membuktikan bahwa demokrat bisa dapat satu kursi
sebelumnya nggak ada hampir dua kursi kita kita hampir dua kursi sendirian partai yang satu lagi
jadi kayak kalau ada satu orang lagi aja yang kerja di yang lebih getol lagi nambah sepuluh suara
kita dua kursi gitu kalau demokraga ngabulin pemerintahan lu keterlaluan sih hahaha ngomorin
gua ngomorin gua ngomorin keterlaluan sih ya kan ya kan hahaha kemarin gua lihat nih di social medianya
diperkenalkan diperkenalkan ke pak prabowo diperkenalkan sebagai ini pak calon dari demokrat
disulut dengan suara terbanyak gitu pak ini suara yang paling banyak di tiga ratus
seneng seneng lah kalau kata yang dikomentarkan setidaknya bukan lu yang ngaku saudara sama
yang terpilihnya nih yang ngomong kita masih intelligence emang secara secara
suku dan secara marks kita masih dan itu jadi apa ya jadi kebanggaan sendirilah berarti lu
cuk alex merek meet airport com peluang pak s
ini suara murni mereka ke tps pun
gue gak kasih bensinnya gitu loh
lebih baik lagi gitu kalau gak
sosial media kedua kaos
bukan gue manfaatkan sih tetapi gue ajak
pak prabowo selain membantu pak prabowo membantu gue gitu
mereka datang ke rumah gue jadi rumah gue kayak
hampir jarang paling gue kadang kalau ada acara event
kalau gue gue hampir jarang banget lah membantu dalam bentuk uang
tiga ratus ribu itu tapi gue boleh nanya nggak
dalam jumlah uang habis berapa ya
kalau kemarin kalau kemarin gue habis menghadirkan salah satu caleg tapi
di jakarta sih memang dengan total sepuluh ribu suara tuh dia menghabiskan dua lima m
segitu juga gak buat gue secara pribadi nih
kalau gue perbanding ratusan juta paling udah
sisa sisa kehidupan gue di partai
apa namanya di jabatan gue sebelumnya
gue enak banget ya karena gue pakai sosmed gitu
sebegitu engagingnya kah pakai sosmed
iya sih menurut gue karena gue gak akan bisa menyentuh orang sebanyak itu gitu loh
follower gua di ig tiktok fb patungan mungkin udah bisa membuat engagement bener bener
dan udah bisa membuat mereka memilih gue gitu loh
hanya dengan membagikan apa yang gue lakukan
padahal paling kasus yang gue kerjain berapa paling lima kasus lah
atau enam kasus bersama dengan tim gue kerjain selama kemarin
itu menurut gue kalau itu suara tiga ratus sepuluh ribu waduh itu luar biasa gitu loh
gue ratusan juta paling berapa kalau nggak lebih lebihnya pas dari zaman gue
seratus juta sembilan ratus sembilan puluh sembilan juta pak
kayaknya nggak sampai kalau pas zaman sekarang ya
tapi kalau pas kemarin gue di dpr kan gue ada reses
jadi setiap kali reses ada kegiatan sama masyarakat itu kan dibayarin negara kan
tapi kan mungkin yang dari dulu udah gue lakuin waktu gue menjabat gitu
artinya kan sebenarnya ekosistem lo jauh lebih mumpuni di periode ini ya
dibanding periode sebelumnya gedean mana gedean ini apa gini
periode sebelumnya mungkin gedean sebelumnya kali
karena kalau kata orang nih tahun ini perputaran uangnya lebih tinggi
jadi ada salah satu survei bilang bahkan satu dari
kalau tahun periode sebelumnya satu dari tiga orang menganggap politik uang itu wajar
tahun ini periode ini menganggap satu dari dua orang menganggap politik uang itu wajar
tapi ya sepertinya di daerah gue tidak terlalu seperti itu
karena yang mengeluarkan uang gue kan tau jelas nih
yang lain berapa berapa per kepala
gue pikir ada orang yang mengeluarkan tiga ratus sepuluh ribu untuk satu orang
satu orang disana rp dua ratus lima puluh per kepala
gue sempet liat ada masyarakat yang bilang saya dapatnya rp dua ratus lima puluh
dan kalau lo mau anggaplah gak usah rp dua ratus lima puluh lah rp seratus aja
kali rp tiga ratus sepuluh gue harus siapin uang berapa ji
kita kan gak tau ya kekayaannya hilary brigitta lasut
gila gue gak pernah lihat tahun segenai itu walaupun gue udah jadi dpr kali
yang mereka bilang punya uang sebaiknya itu tuh gue heran juga dari mana
mengumpulinnya juga gak mungkin
kalau ada yang bilang ya gaji anggota dewan itu lima ratus juta per lima kali itu bohong loh
karena itu bukan gaji itu reses harusnya itu dibagiin ke masyarakat
dikembalikan ke warga jadi itu kan gak masuk ke kita tuh loh
cuma itu fasilitas yang digunakan oleh anggota dewan
dan itu sebenernya program untuk masyarakat maksudnya
karena kan buat mereka buat masyarakat langsung bukan buat kita
iya iya gue tau kok itu ribut ributnya masalah uang reses
nah tapi ngomongin sebagai anggota dpr termuda ini kan pengalaman lo dari sekian lima tahun gak sedikit dong
iya empat tahun tiga tahun
gue anggap itu cukup lah untuk belajar peta politik di
di parlemen di senayan ini
nah ini anak apa anak cabai baru kemarin sore udah duduk di senayan
udah pirang masih kecil gitu kan waktu itu dianggap ya
kalau gue gak datang dengan gelar gue wah gue dokter hukum gue gini gue gitu
gue sekarang ngambil di harvard segala macem
kalo gue gak pamerin semua background gue ke mambo mambo
gue bisa bicara apa di depan bapak bapak yang ngerasa dia dewa gitu loh ya ampun
mereka apa ya mereka punya anggota dewan apalagi yang sudah berkerudu periode ini punya pride yang luar biasa
walaupun kadang gue lihat dia ngomongnya juga entah apa gitu loh
tapi mereka punya kepercayaan diri bahwa umur itu menentukan kapasitas loh
masih kepercayaan diri dan mindset seperti itu
main seperti itu seakan akan gue tuh karena gue pirang dan masih anak muda
jangan jangan itu alasan lo chat laburnya hitam lagi sekarang
ada gak sih anggota dewa yang rambutnya pirang juga
ada sih tapi mungkin mereka udah terlalu senior atau udah
ya kayak biar gak diomongin aja gitu kayak maksudnya
artinya banyak sekali proses proses pembuktian yang dilakukan selama lima tahun ini
gue viral viral mulu berkali kali gue viral walaupun
secara akademis gue tahu jelas kata kata gue berdasar
apa yang gue lakukan selalu gue punya dasar hukum yang jelas gitu loh
dan melewati itu masyarakat gue tetep percaya sama gue gitu
walaupun ada senior senior yang ngebayar si acbcc buat nyerang gue lah gitu
iya jadi setelah nyerang gue dia dapet project gitu dapet project
apa wawancarain capres wawancarain petinggi gitu
termasuk permintaan lo soal ajudan
nah permintaan soal ajuran itu sebenarnya itu mostly rame rame ya
kayak maksudnya nggak cuma gue gitu ada banyak banget yang sebenarnya
nge request itu karena gue waktu itu mau turun di tambang
dan gue waktu itu mau turun di tambang kasus tambang mas sangihe itu
itu wakil bupati yang membela itu bareng sama gue mati di atas pesawat dengan misterius
nanti lo bisa google wakil bupati yang membela itu bareng sama gue mati di atas pesawat dengan misterius

berapa satu minggu itu lagi waan terkait kita mau pertemuan mau bikin surat untuk itu
oh jadi permintaan ajudanlo itu hanya only for that case ya
iya waktu itu emang untuk that case jadi gue mau ngejurn ajudan gue mau turun kesana
karena waktu itu gue tau sorry to say tapi aparat yang warna satu lagi yang ngejagain disana kan jadi gue gak mungkin minta dari situ gitu loh
masyarakat tahu masyarakat solo tahu jadi mereka nggak peduli sama kata orang sama semua bulian di luar
yang viral berbeda semua yang viral pasti negatif karena yang positif viral tuh gak lama bentar doang
yang laku dijual pasti padahal waktu itu coba siapa lagi anggota dewan yang mau turun ke situ kayak bokap gue sampai mau nangis bilang jangan nih mama kamu baru meninggal masa kamu lagi mau kesana papan baru udah berapa lama
iya makanya gue juga mau ketawa waktu itu liat kasian juga bapak gue baru udah bentar gitu kan masa anak ceweknya juga udah mau turun kesana sendirian gitu loh
udah gitu temennya yang wakil bupati ini mati pula gitu kan jadi ya gimana loh enggak
waktu itu akhirnya gue coba keluarin surat aja langsung
karena gue mau turun sendiri juga masyarakat juga takut berbahaya
tambang kan lo tau kan pake nyawa kan berantemnya
maksudnya gue juga intinya gue juga belum tentu berani gitu aja ya
lo juga sempat ngomong tujuan lo adalah mengubah citra dpr
gitu dengan konteks lo kemarin yang lo bilang sesulit itu berhasil nggak
ya setidaknya merubah citra gue sebagai anggota dpr
menghapus stigma orang terkait dengan anggota dewan lah kali ya
iya setidaknya anggota dewan secara pribadi ada yang bisa mereka pegang bahkan kalau disuruh gue berani bilang masyarakat lebih cepat nyari gue daripada nyari polisi
kalau mereka kena masalah mereka nge tac gue dulu baru mereka lapor
jadi kalo ternyata itu merubah citra sejak kapan dari dulu ada masyarakat lapor ke anggota dewan ya kan
tapi ternyata di solo terjadi hampir tiap hari kasus kita baik banget
gue boleh nanya nggak apa sih hal yang mengagetkan yang lo lihat di dalam internal senayan yang bikin lo terkejut gitu
di awal awal lo sebagai anggota parlemen gitu
malah ketika lo mau bawa kepentingan rakyat versus kepentingan misalnya perusahaan gede gitu
lu akan lebih banyak melihat anggota dewan yang ngebahas aturan yang membela perusahaan tadi
bukan kalau urusan kayak masyarakat kecil kayak misalnya gue mau usulin
undang undang bullying segala macem gitu gitu
perundungan anak kecil apa yang susah
gak apa ya gak cepet
tapi lo liat ada kan undang undangnya rame banget kemaren yang menyangkut perusahaan gede
walaupun sebenarnya ada hal positif banget di dalam
pertama kali juga lo melalui partai lo yang sebelumnya
dan jadiin social media sebagai salah satu alat kampanye lo
lo ngerasa sudah mempresentasikan anak muda di usia lo juga
sebenarnya iya sih walaupun gue tau gak banyak juga anak muda dapat kesempatan kayak gue gitu
tapi jiwa dan gaya anak muda sat sat sat yang
gak banyak birokrasi panjang panjang itu
buat terapin di dpr dan itu berhasil
buat masyarakat mereka senang dengan hasil itu
survei membuktikan ternyata kesukaan masyarakat terhadap cara kerja gue
bagus berarti cara anak muda yang kerja gak banyak cincong itu ternyata ada di gue
tapi gue penasaran nih apa pendapat lo tentang
banyaknya sekarang yang tadi masih tentang soal money politik ya
bayangnya yang katanya banyaknya caleg yang masih
juga bermain dengan money politik bahkan bagi bagi sembako gitu
menurut gue ya kalo mungkin gak ada aturan ya
kalo mungkin gak ada secara aturan hukum ngelarang
ya ambil aja gitu loh selama itu gak merubah hati nurani loh
karena masyarakat yang memilih gue juga pada dasarnya mereka menerima
tapi tetap menaruhkan hatinya untuk mencoblos gue di hari h gitu loh
karena gue rasa makin banyak yang merasa terhianati
karena kan sebenarnya gak ada supply yang tinggi kalo gak ada demand yang tinggi
supply yang tinggi demand yang tinggi bener bener
lo bayangin kalau lo mau bagi bagi nih datang bawa sembako gede gede terus nggak ada yang mau nerima
sebenarnya mereka bakal berhenti juga gitu loh
tapi karena selama masyarakat kita masih nerima ya mau gimana
ambil kalau menurut gue ya udah kalau emang
kalau secara aturan hukum nggak melanggar sebenarnya ambil aja gitu loh
jadi hil menurut lo apa yang berbeda dari kontestasi di pemilih periode ini dengan periode sebelumnya
hmm yang berbeda mostly secara garis besar sih
maksudnya untuk gue pribadi atau secara umum
kalau gue pribadi yang berbeda karena gue udah punya track record
masyarakat bisa menilai gue jadi gue gak perlu yang kayak
oh ya ada yang berani nurunin baliho
kalau gue siapa gila di sulut itu
di solo itu kan yang gubernurnya bendum partai gede gitu
yang nyalon anaknya keluarganya istrinya emaknya bapaknya
dari lima belas kabupaten kota empat belas nya itu nggak mendukung prabowo gibran waktu itu
cuma satu bockup gue sendirian waktu itu mendukung prabowo gibran
jadi disaat itu gue kayak minoritas juga gitu loh
jutaan yang nonton di tiktok dan di ig
dan gue ngeliat track record itu membuat masyarakat
dengan suka rela jagain baliho itu
jadi gue ngerasa periode kali ini
perbedaannya adalah karena mereka udah ngelihat hasil kinerja gue
lebih keras dan ketatkah tahun ini dibanding periode sebelumnya
sebenarnya iya karena gue kan tanpa jabatan
udah gitu bersaing sama anak gubernur
bersaing sama siapa lagi tuh
udah gue sebutin sampai komisinya
mantan bupati lima apa enam
mantan kepua ya semuanya lah
jadi ya ada general general juga
dengan yang punya modal lebih mungkin lebih tinggi dari lo ya
oh iya gila modal mereka banyak banget
nah membahas soal pekerjaan lo selama lima tahun ini kan
lalu juga di komisi tiga ya
komisi satu di tiga terus tiba tiba gue dibuang
karena di tiga gue gak terlalu mungkin tidak melaksanakan tugas gue dengan baik
tapi selama di komisi tiga yang mengenaungi hukum ham dan keamanan
apa sih sebenarnya isu yang lo temukan
banyak sih sebenarnya kalau gue waktu itu gue
seleksi masuk polisi gue bahas
kan banyak tuh polisi polisi yang hilang
karena mungkin ada yang bilang mereka gak bisa bayar atau apa
banyak hal hal yang gue temukan di sana yang
salah satunya ya pokoknya urusan masyarakat kecil lah yang harus dibahas di sana itu gitu
kalo urusan pengusaha tambang sama urusan pengusaha gede mah gak usah dibahas lah disitu
terlalu kompleks dan udah terlalu baik yang bahas jadi gak usah
berarti ada sesuatu yang mau lo selesaikan
gimana mereka kalo mereka ngelapor
gak perlu viral gak perlu babi bu
harus udah ditanganin gitu
walaupun dia nggak punya lawyer yang
bu harus minta tolong bu viralin dulu karena kita udah dari sana
kayak no viral no justice itu sayang banget kalau masih terus terusan ada
lo tuh sukses loh di karir lo di bidang politik menurut gue ya
di usia dua puluh tiga tahun lo udah berhasil melenggang kesenaian
tapi di satu sisi gubernur gue sukses dan mampu bertahan
dan membuktikan untuk yang kedua kalinya
lo juga mampu bertahan bahkan lebih dari yang
udah kan disulut udah berkali kali
tapi jalan aja terus gitu kan
jadi gue pikirnya mungkin dengan
dengan gue ngelakuin aja apa yang baik
entah nanti gue dipilih atau enggak
pesan pesan apa yang paling gue inget dari bu kaplu
ya pokoknya lo mau dihina dicerca difitnah
apapun yang kata orang di luar
lo jalan aja lakuin yang baik terus
lo jangan biarin orang viral viral di luar sana melabelin lo
dan lo anggap itu sebagai jati diri lo aja gitu
bokap gue kan udah ngerasain gimana rasanya divitnah
gimana rasa yang jadi korban politik hukum dan lain lain
selama lo lakuin yang baik terus lo tetap orang baik yang penting
yaiyalah dia dua puluh tiga tahun udah jadi anggota dewa
ya emang semua anaknya mantan bupati dan semua anak orang kaya sukses gitu kan
malah kan bukannya kebanyakan anak berprivilege
lagi main nama narko dan lain lain
tapi sejujurnya lo masih punya privilege itu gak sih
kalau dibandingkan sama lawan lawan gue yang anak gubernur ya gue sering gina
sedangkan dia juga punya privilege
tapi kan artinya keluarga lo pemain politik lama juga
yang tiga kali kalah
jangan lupa bekap gue mantan api pak
jadi membawa nama bokap bukan selalu
bukan selalu hal yang positif gitu
bahkan ada dengan membawa nama bokap
dan itu membuat gue jauh lebih pede gitu tapi
diteriakin anak mantan api gak lo
jadi lo menganggap itu bukan sebuah privilege
gimana cara lo anak yang bertumbuh di penjara
terus lo bisa dapat reputasi yang baik
di depan masyarakat tiga ratus sepuluh ribu orang
kalau gue selalu berpikir sih karena
anak anak itu ya pasti ikutin bockupnya
kalau dia ngerasa bokapnya atau nyokapnya itu
tni satu keluarga bapak anak kakak beradik tni semua
selalu gue bilang kan polisi anaknya akpol juga
ada kepoluan poh semua jadi
gak ada tuh polri dinasti petani pak
dia punya lahan tani sawah gede gede
padahal politik itu kan masyarakat yang milih juga gitu loh
apa yang keluarga berikan bentuk dukungan kepada lo
gue sih apa ya
kalau dari gue secara pribadi karena gue kuliah pun kemarin gue beasiswa ya
jadi bokap gue gak pernah keluar duit untuk
banyak untuk bayarin gue kuliah gitu loh
dengan track record kuliah lo yang
gue beasisnya seratus persen di kampus yang tempat kata orang tuh uang papa bisa habis gitu
semuanya itu gue beasiswa baik swasta maupun beasiswa dari sekolahnya
lo kalau lo punya privilege kenapa lo gak bayar aja sih kuliah gitu kan
tapi lo punya pengen buktiin aja gitu lo bisa gitu
tadinya gue mau mikir ya wajar lah dia sukses
jadi wajar lah dia pinter orang kampusnya bagus dia punya uang banyak
waktu gue mau mendaftar kuliah s satu bokap gue lagi di penjara gue gak ada duit
padahal rokap gos kealahan anak banyak tapi karena itu kan dia dikasusin
karena bikin program beasiswa itu juga salah satunya
waktu itu gue mau masuk kuliah di kampus yang bagus
tapi kan bockup gue waktu itu di penjara
nyokap gue kalah pilkada jadi kita bener bener lagi dalam situasi nggak bisa bayar langsung gitu
dari sekarang udah tiga belas itu udah banyak banget jadi gue anak tunggal tapi keluarga gue
oh itu gue denger tuh ceritanya waktu lo sempat diwawancara di hitam putih juga kan
jadi sebelum gue nikah anak gue udah banyak banget
gue udah punya anak banyak gitu karena nyokop gue meninggal ya terpaksa manggil gue mami kan
jadi memiliki lo harus siap memiliki tiga belas paket lainnya
iya tiga belas paket lainnya belum sepupu sepupu yang bergantung sama lo gitu
hbl hbhl foundation dan telah membantu banyak warga manado
itu tadi yayasan masyarakat lebih nyari yayasan gue daripada kesana gitu loh
pemerintah juga mereka udah males minta
jadi hbl foundation ini adalah representatif lo di manado untuk membantu tadi
betul yayasan gue dan mostly gue ituin sendiri sih biayain sendiri tapi ada juga yang ngebantuin orang yang support yayasan gue
apa yang paling menurut lo merasa ya kita nggak boleh conga ya maksudnya nggak boleh pamrih gitu
tapi menurut lo berkah hbl foundation ini ada gue bisa membantu orang ini gitu
apa yang teringat di kasus
maksudnya gimana hbl foundation ini bantuin gue
banyak banget sih tiap hari sampai tadi pagi juga gue masih ada kasus anak gizi buruk
yang harus gue anterin telor dan segala macem ke tempatnya
ini even lo gak menjabat ya belum menjabat ya
gue gak selama gue menjabat habil foundation jalan terus
kita nikahin orang ratusan bikin acara kawin masal kita tanggung bukan hanya suratnya bawa ke kua atau bawa ke dukcapil
tetep diketok terus pulang gue bawa sampe cateringnya sampe gaunnya cincin kawinnya gue siapin semua
itu salah satu program hamil foundation
ada juga ya itu bantuan hukum jadi baik banget dan itu walaupun gak ada dari kita yang menjabat habib foundation tetap jalan
karena banyak yang banyak juga yang orang baik yang bantuin
ya segala tetek bengiknya lo urusin
pokoknya sampe cuma cerainya aja gue gak urusin
udah gue fasilitin kawinnya terus gue fasilitin cerainya
karena kan ya kalo di sulut kita ada agama yang mayoritasnya berkawin
karena kan ya kalo di sulut kita ada agama yang mayoritasnya berkawin
jadi gue takut dibully juga kalo gue fasilitasi cerainya masalah ya gila gitu
jadi kawinnya doang yang kita fasilitasi
sekolahnya ada anak yang gue sekolahin ke amerika gitu
semua itu menggunakan fundingnya dari lps
dari donatur ada dari usaha pribadi usaha keluarga
mostly juga donatur juga dari hbl foundation
apa target lo di periode kedua ini
periode kedua berarti gue harus lebih banyak lagi kasus yang gue urusin kan
kalo bella misalnya tim gue isinya tiga puluh orang ya dua kada ini tim gue harus seratus orang gitu loh
gue kemarin bawain gaji gue gaji dan tenjangan gue kan seratus turun ke masyarakat
kali modal gue dikit sih jadi ya dibangun balikya worth it juga
gue seberapa sih sosmed doang dari awal gua masuk atau enggak anehnya instagram follower
gua tujuh puluh tujuh puluh dua ribuan pemilik gua tujuh puluh sekarang instagram follower gua tiga ratus an
pilih gua tiga ratus aneh banget ya dengan angka kenaikan dari followers juga mempengaruhi kenaikan
luar alo lebih gua lebih bakal berterima kasih sama instagram juga lah instagram sih takutnya
ngambek waduh waduh waduh waduh ada tapi concern of satu fokus yang kayaknya gue gede nih di
periode pertama gue belum selesaikan dan periode kedua ini gue harus selesai kasus tanah enggak karena
ketua umum jadi menteri atr kan enggak karena waktu periode kemarin hampir nggak ada kasus
yang berhasil pak gila backing an mereka kuat kuat semua jadi kayak masyarakat kecil yang
kasus masyarakat kecil yang emang orang susah yang nggak punya apa apa tapi tanahnya diambil tuh kayak
gue susah bantuinnya mau karena kan gue juga tahu walaupun ketum gue menteri atr tapi emang
sulit doang yang diurusin enggak juga gitu satu dunia ini dan tanah yang gue urusin atau
gue perjuangin tuh tanah kecil kecil sepetak sepetak gini mungkin yang hilang yang masyarakat kecil
berhasil yang berhasil pak gila backing an mereka kuat kuat semua jadi kayak masyarakat kecil yang

sudah ngerti petanya sebelum berjuang di medan perang peta apa nih peta politik peta politiknya
peta peta perangnya aksesibilitasnya maksudnya karena kekuasaan itu berganti ganti terus ya satu hal yang
gue tahu pasti kita nggak akan punya nggak akan punya map yang benar benar bisa kita pegang karena
per berapa menit tiba tiba orang yang lu pegang misalnya yang bisa menjadi jalur lok sana tiba tiba
tahan bintiba ada orang yang enggak enggak duduk di jabatannya lagi tidak ada reshavel jadi harus
bisa harus bisa fleksibel gitu jadi berarti lo sudah siap di periode baru ini sudah siap
bisa selesai pak gue
gue bayangin rp tiga ratus sepuluh kalau menuntut secara bersamaan chaos juga loh
sebagai anak muda hillary sekarang berarti usia lo dua
dan hampir setengah dari pemilih di indonesia tahun ini adalah anak muda juga
mau memberikan pesan apa untuk anak muda
aduh ini apa ya ya gue tau pesan buat anak muda tuh nggak akan pernah diinget pak
anak muda tuh lo kasih nasihat makin gak bakal didengar gitu loh
jadi paling lo kasih contoh aja kali ya
ya kalau lo mau kerja kayak gue gue dihina dimana mana
ketika kita ya tetap berbuat baik ternyata ada juga jalannya gitu kan
lo mau dikerjain sama siapapun juga sama petinggi petinggi pun
ketika lo berbuat baik apa yang lo lakukan niatnya baik
tapi secara demografi kemarin lo mapping nggak
ternyata pemilih lo banyak anak muda juga
hampir semua usia yang bisa memegang internet fb dan ig
meskipun fb sekarang dimainin bapak ya
iya dan gue juga tidak mau melewatkan itu
walaupun udah ada temen gue di sana gitu loh
yang main sekarang nyokap gue bokap gue itu facebook
jadi gue mau manfaatkan itu dengan baik sih
biarkan stigma berkata apa lo cukup membuktikan dengan menjadi
gue dimana mana dijelekin juga dibilang gini gitu
jadi ya lo udah terima aja apa yang kata orang
tapi lo tetap fokus jika orang baik
tapi selama orang bisa konsisten gue rasa pemilih lo juga akan konsisten berpihak pada lo
terima kasih sekali lagi udah main kesini
terima kasih buat sahabat kopas tv yang sudah menyaksikan program kode kali ini
jangan lupa disaksikan konten podcast kode lainnya